Ke informasi lain, setelah Kapolri dan Panglima TNI menegaskan terkait pengamanan pertemuan tahunan IMF.
World Bank Group, kini Polda Bali yang menegaskan terkait pengamanan oleh polisi wanita.
Polisi Wanita Bali akan mengawal delegasi perempuan dan berikut laporan koresponden Nisya Megawati.
Bali sudah menjadi langganan ketika menjadi acara-acara internasional.
Nah, Polda Bali memiliki treatment khusus kali ini yaitu dengan para delegasi perempuan.
Nanti ketika acara internasional seperti misalnya pada pertengahan September ini ada World Parliamentary Forum.
Dan juga berikutnya nanti akan ada IMF ya, Mbak.
Nah, treatment khususnya yaitu para delegasi perempuan juga akan dikawal oleh polisi wanita.
Oke, kami di sini difasilitasi kendaraan seperti Harley, dua Yamaha, dan Honda.
Itu untuk khusus untuk pengawalan delegasi, terutama delegasi perempuan dalam kegiatan IIMF.
Nanti. Akan bagaimana spesifikasi dari motor ini sendiri?
Ini sebenarnya kira-kira ini berapa kilo ini?
Kilo ya. Berarti lebih berat motornya pasti daripada kita berdua kan?
Apa namanya, kira-kira nanti khususnya akan seperti apa treatmentnya nanti ketika pada saat mengawal para delegasi perempuan yang nanti akan hadir?
Kami memastikan kelancaran dari para delegasi.
Di jalan raya dari satu tempat, mungkin dari penginapan ke tempat kegiatan IMF berlangsung. Ya.
Kira sudah dibekali apa nih ketika pada saat pelatihan kemarin?
Kami pertama yang jelas pengenalan kendaraan, penguasaan kendaraan.
Dan kami juga sudah gladi untuk mengenal tempat-tempat menginap, hotel-hotel.
Setelah itu tempat-tempat wisata yang ada di Bali yang sekiranya akan menjadi tempat menginap ataupun kegiatan IMF berlangsung.
Kira-kira kalau melihat nanti, kira-kira medan yang akan menjadi tantangan terbesar ketika pada saat pengawalan itu apa sih?
Yang jelas tantangan terbesar adalah satu, keamanan dari delegasi.
Yang kedua, kita kan berada di jalan raya.
Tentunya kita tidak sendiri.
Dan juga masyarakat.
Jadi kita juga harus mengamankan masyarakat yang ada di jalan.
Biar berjalan seimbang.
Tapi nggak takut ya, nggak minder dengan polisi-polisi yang para lelaki-laki itu?
Sampai saat ini sih kita tidak minder ya.
Kita sudah dibekali pelatihan, masa minder?
Atas petugas, terima kasih.
Dan ini adalah para salah tiga di antara 21 polisi wanita.
Yang akan mengawal para delegasi perempuan ketika pada saat acara-acara internasional yang akan berlangsung di Bali.